Ribuan supporter Timnas Indonesia menjadi saksi lolosnya Timnas Indonesia U16.
Setelah mengalahkan Myanmar melalui adu penalti.
Penonton tidak hanya berasal dari kawasan Sleman dan Yogyakarta saja.
Namun juga berasal dari kota satelit sekitar Yogyakarta.
Seperti Solo, Klaten, Semarang, Purworejo, dan Magelang.
Walau sempat memprotes harga tiket yang dianggap terlalu mahal.
Antusiasme penonton yang rindu permainan timnas diwujudkan dengan gegap gempita.
Terhadap skuad Garuda Muda di dalam dan di luar lapangan.
Apa pun demi timnas siap kita, Mas.
Walau malam, siang, pagi, selalu all out untuk timnas Indonesia.
Namun jika dilihat dari data statistik panitia pelaksana pertandingan,
Jumlah penonton yang hadir di Stadion Maguwoharjo saat pertandingan babak semifinal Indonesia melawan Myanmar.
Sebenarnya justru menurun jika dibandingkan pertandingan sebelumnya.
Jumlah penonton terbanyak terjadi di pertandingan penyisihan grup saat timnas melawan Vietnam.
Saat pertandingan melawan Vietnam, tercatat sebanyak 10.599 penonton hadir di stadion.
Sementara untuk pertandingan semifinal.
Jumlah penonton yang hadir di stadion hanya 9.427 orang.
Namun penurunan jumlah ini tak mempengaruhi gegap gempita dukungan supporter terhadap perjuangan Garuda Muda.
Dukungan supporter yang sportif adalah beban bagi remaja-remaja timnas U16.
Sekaligus juga vitamin penyemangat yang sangat dibutuhkan.
Mengingat para pemain timnas U16 baru pertama kali ini bertanding di event internasional.
Kalau mental sih, kalau Bang pasti ada. Kan baru pertama kali juga tanding internasional gitu.
Tapi lebih senang kalau banyak penonton atau enggak?
Lebih senang, lebih semangat gitu.
Tetap dukung secara sportivitas, kemudian tetap junjung fair play ya.
Kita di lapangan sebagai pemain, di lapangan kita tetap menjaga respect dengan lawan, dengan wasit.
Dan kita berharap di luar juga begitu. Jangan sampai kita menang.
Tapi tetap juga menjadi tuan rumah yang baik.
Untuk menuntaskan perjuangan timnas di AFF U16 Boys Championship 2020.
Dukungan supporter masih terus dibutuhkan.
Yel-yel, nyanyian, dan teriakan dukungan supporter tentunya menjadi tambahan amunisi.
Bagi remaja-remaja timnas U16 untuk menuntaskan mimpi menjadi juara.
Dengan mengalahkan Vietnam di pertandingan final yang akan digelar pada hari Jumat malam besok.
Wahyu Juniawan, Daerah Istimewa Yogyakarta.